Selebritas Rio Reifan kembali ditangkap polisi terkait dengan kasus penyalahgunaan narkotika pada Jumat malam kemarin.
Saat ini, Saudara, Rio Reifan masih dalam proses penyelidikan lebih lanjut oleh kepolisian.
Pesinetron Rio Reifan bukan kali pertama, saudara, terlibat kasus narkoba.
Sebelumnya, Rio pernah ditangkap 5 kali terkait dengan kasus yang sama.
Bahkan, ia baru menghirup udara bebas pada 2 bulan lalu setelah dijatuhi hukuman 3 tahun penjara.
Rio dikunjungi mantan istri dan kerabat di Polres Metro Jakarta Barat, kembali terjerumus dalam kasus narkoba.
Untuk yang kelima kalinya, Rio Reifan pun mengaku kepada mantan istri bahwa pergaulan.
Kalau kayak gitu kan semuanya ya kita kan nggak tahu ya situasi orang kan dalam keadaan apa.
Terus juga posisinya juga seperti apa.
Jadi kalau misalnya dari kemauan diri sendiri pasti tentunya nggak mungkin mau Rio seperti ini ya.
Dan kalau misalnya saya bilang kayaknya sih dari pergaulan aja sih.
Selengkapnya soal ditangkapnya aktor Rio Reifan.
Untuk yang kelima kalinya kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV Mario Sarong di Polda Metro Jaya.
Didapat polisi saat menangkap Rio.
Jika kita berbicara terkait dengan barang bukti yang diamankan oleh pihak kepolisian ketika kemarin pada hari Jumat polisi menangkap Rio Revian.
Di rumahnya ada beberapa barang bukti yang diamankan oleh kepolisian.
Di antaranya 3 paket kecil sabu, setengah butir ekstasi,
Dan 12 butir alprazolam jenis psikotropika atau bisa kita bilang bahwa ini merupakan jenis obat keras.
Selain itu, saudara, selain mengamankan bukti, polisi juga sudah melakukan tes urin kepada Rio.
Di mana hasilnya sudah disampaikan oleh pihak kepolisian bahwa Rio terbukti positif mengonsumsi sabu.
Itu adalah keterangan yang bisa kita sampaikan hingga saat ini.
Keterangan terbaru dari pihak kepolisian.
Besok, tepatnya hari Senin, polisi akan melakukan cek kesehatan kepada Rio.
Selain mengecek kondisi kesehatan dialami Rio.
Polisi juga akan sekali lagi melakukan tes urin ulang kepada Rio.
Ini untuk mencari hasil yang lebih valid terkait dengan tes urin yang sudah dilakukan sebelumnya.
Apakah memang betul mengandung positif sabu dalam tubuh Rio atau tidak.
Besok Senin akan dilakukan tes kesehatan ulang.
Memang Rio masih diamankan di Polres Metro Jakarta Barat untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Terkait dengan proses pengamanan yang dilakukan kepada Rio dan juga barang bukti apa saja yang disita atau diambil oleh kepolisian.
Berikut kita akan berikan pernyataan lengkap dari Kepala Satuan Narkoba Polres Metro Jakarta Barat AKBP Indrawienny Panjiyoga.
Ada barang bukti di tersangka 3 paket kecil sabu, setengah butir ekstasi, dan 12 butir alprazolam jenis psikotropika.
Berdasarkan informasi dari masyarakat, kami dalami.
Kebetulan pada saat kami lakukan penangkapan yang ternyata itu adalah saudara RR.
Di daerah Jatinegara, Jakarta Timur.
Seorang diri dan ditangkap di rumahnya.
Ketika ditemukan di rumahnya sedang melakukan pemakaian atau seperti
Dan saudara, itu adalah pernyataan lengkap tadi terkait dengan proses penangkapan dan juga barang bukti apa saja yang diamankan.
Untuk diketahui seperti tadi yang sudah disampaikan juga, ini adalah kali kelima di mana Rio diamankan.
Yang pertama terjadi pada tahun 2015, kedua 2017, ketiga 2019, dan keempat pada tahun 2020.
Dan Rio, untuk diketahui saja bahwa baru saja bebas menghirup udara bebas pada bulan Februari 2024.
Dan kemarin, tepatnya hari Jumat malam kemarin, dia ditangkap lagi untuk kelima kalinya dengan kasus serupa.
Sebenarnya kemarin, saudara, pada tahun 2021 ketika dirinya ditangkap, dia sudah mengatakan bahwa menyesal.
Meminta maaf kepada keluarga, kepada semua orang, pada fans, dan dirinya menyesal dan tidak ingin mengulangi hal tersebut.
Tetapi seperti yang diketahui bahwa memang kemarin ditangkap lagi untuk kelima kalinya dengan kasus penyalahgunaan narkoba.
Hingga saat ini kami masih terus mengupdate bagaimana dengan pemeriksaan yang lebih lanjut dari pihak kepolisian.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Mario Sarong atas informasinya terkait dengan.
Pesinetron Rio Reifan yang kembali terjerat kasus narkoba.